Soal beberapa waktu lalu soal penertiban Kalijodo dilanjutkan pembersihan bawah tol begitu.
Sebagian masyarakat mengatakan ini sangat positif, tapi sebagian yang lain juga mengkritisi begitu, Pak.
Bahkan ada salah satu partai politik yang juga nanti mengajukan calonnya di Pilgub DKI.
Saya sebut Gerindra begitu dalam sebuah perbincangan di radio begitu.
Pak, mengatakan bahwa kita akan mengusung calon yang punya slogan.
Membangun tanpa menyakiti, Pak.
Langsung itu ditujukan ke Pak Ahok.
Pak Ahok bagaimana melihat ini?
Ini sebuah ancaman tidak, Pak, untuk
Ketika Anda maju, apalagi independen. Emangnya aku menggusur dengan menyakiti?
Aku bukan menggusur kok, menertibkan dengan menaikkan derajat Anda.
Kamu bayangin begitu pindah ke rusun.
Anak Anda dapat KJP.
Anak sekolah dikasih bus.
Latihan kerja, mau modal kerja kita bantu.
Yang bagus ya diseleksi.
Dokter disuruh tungguin di situ.
Sekarang 5.000 orang, satu dokter, satu bidan, satu perawat.
nanti mau seribu dua ratus lima puluh
Jadi lengkap ya fasilitasnya, Pak ya?
Artinya apa? Anda lihat dong ke rumah susun-rumah susun kita dengan taman.
Anak-anak lebih bahagia.
Jadi itu tuduhan-tuduhan yang lucu saja.
Gimana sih kalau orang tinggal di sungai, kamu mau nertibin?
Sebenarnya Dia udah biasa.
dia jadi biasa
Mereka ditertibkan ini ya.
Menjadi kebetulan buat mereka ya.
Orang kita ngobatin dia kok.
Kalau gitu waktu kamu sakit dioperasi, dokter menyakiti kamu dong.
Prakteklah apa.
Jadilah pasien di rumah sakit saya.
Mengoperasi tanpa
Atau tanpa menjahit Anda.
Atau masuk rumah sakit tanpa infus.
Saya kira warga Jakarta nggak bodoh-bodoh amat lah. Yang ngomong siapa.
Kalau boleh saya kutip itu pernyataan dari Ketua Tim Penjaringan Pilgub DKI dari Partai Gerindra.
Ya, itu nggak heran orang kayak gitu.